Pasien COVID-19 dievakuasi dari Puskesmas Ciracas, Jakarta Timur.
Ke Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet.
Dan sebuah hotel isolasi di kawasan Jakarta Pusat pada Kamis 5 November.
Para pasien tersebut dievakuasi karena tidak bisa menjalani isolasi mandiri di rumah masing-masing.
Setelah evakuasi dilakukan, kendaraan ataupun awak bus langsung disemprot disinfektan.
DKI Jakarta kini sedang menghadapi ancaman lonjakan jumlah kasus COVID-19 pasca libur akhir pekan lalu.
Diperkirakan 1 juta penduduk Jakarta berlibur keluar kota.
Sebagai perbandingan, setelah libur panjang Agustus lalu,
Jumlah kasus harian dan kumulatif mingguan di ibu kota naik 58 sampai 118% dalam 2 pekan.
Mengantisipasi kemungkinan yang sama,
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memerintahkan.
Satgas COVID-19 di tingkat RT RW mendata warga yang bergejala.
Ia menambahkan saat ini jumlah tempat tidur rumah sakit rujukan COVID-19.
Ataupun hotel untuk isolasi mandiri masih cukup.
Sejauh ini kita belum melihat ada perubahan apa pun.
Jadi dari sisi RT, RW, gugus tugasnya antisipasi bila ada kasus tambahan.
Puskesmas bersiap-siap bila ada kasus tambahan.
Tapi sampai dengan sekarang.
Sudah berjalan 5 hari, mudah-mudahan terus kita tidak menyaksikan.
Tetapi dari pengalaman kemarin, itu baru terasa 2 minggu kemudian.
Tidak terasanya langsung, jadi 2 minggu kemudian baru.
Karena itulah kita bersiap-siap.
Anies juga mengimbau warga Jakarta agar tetap mematuhi protokol kesehatan.
Untuk mencegah penularan COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.